Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyebutkan jaringan teroris yang digerebek di Tangerang Selatan Rabu pagi.
Merupakan pengembangan dari jaringan teroris di Bekasi.
Tiga terduga teroris dipastikan tewas di lokasi setelah terjadi kontak senjata.
Di sela kunjungan di sebuah universitas, Kapolri Jenderal Tito Karnavian memastikan.
Satu orang terduga teroris berhasil diamankan.
Dari dalam rumah terduga teroris juga berhasil diamankan.
5 bom aktif yang diduga akan digunakan sebagai aksi bunuh diri.
Saat Natal dan Tahun Baru di pos polisi di wilayah Tangerang Selatan.
Sempat terjadi kontak senjata antara tim Densus 88 dengan para terduga teroris.
Lantaran para terduga teroris mengeluarkan tembakan ke arah petugas dari dalam rumah.
Pengembangan dari yang tersangka yang wanita yang D itu.
Yang akan melakukan serangan di Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Dari pengembangan itu kemudian diketahui ada satu sel lagi.
Yang akan melakukan rencana serangan di Jakarta.
Sehingga kemudian dilakukan penangkapan satu orang.
Dari satu orang ini mengatakan bahwa di kontrakan yang kedua.
Itu ada 3 orang dan ada bomnya juga.
Sehingga pada saat melakukan penggeledahan, penangkapan jam 10 lebih kurang ya.
Jam 10 pagi tadi.
Di daerah Setu, Tangerang Selatan.
Kemudian terjadi perlawanan, dia akan mengaktifkan bom.
Sehingga otomatis petugas tidak mau mengambil risiko dilakukan tembakan.